Ini dilaksanakan atas dasar.
Memorandum of Understanding yang sudah dilaksanakan.
Terkait pengamanan Kejaksaan Agung oleh POM TNI.
Ini dilaksanakan atas dasar.
Memorandum of Understanding yang sudah dilaksanakan.
Antara Kejaksaan Agung dengan TNI.
Nomor 4 Tahun 2000.
Dalam Memorandum of Understanding tersebut.
Ruang lingkup yang dibahas khususnya.
Di antaranya adalah penugasan prajurit TNI.
Seperti jabatan Jaksa Agung Muda.
Dan juga dukungan bantuan personel TNI.
Dalam pelaksanaan tugas dan fungsi kejaksaan.
Perusahaan.
Sejauh ini bantuan keamanan sudah dilaksanakan jauh-jauh hari.
Sebelumnya, dalam rangka mendukung kegiatan penegakan hukum.
Karena ini menyangkut dengan adanya personel TNI.
Yang bertugas di Kejaksaan Agung.
Sebagai Jaksa Agung Muda Pidana Militer.
Pengamanan POM TNI di Kejaksaan.
Normal dan tidak ada yang istimewa.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.